Pak Masduki, apa dasar pertimbangan MUI Jabar ataupun ada MUI Pusat melakukan kajian terkait fatwa haram untuk game PUBG ini?
Ya, karena seperti biasa ya, Majelis Ulama Indonesia itu kan punya fungsi yang namanya Himayatul Ummah.
Jadi melindungi umat dari hal-hal yang diperkirakan akan membahayakan umat itu sendiri, itu pertama.
Yang kedua tentu saja adalah masukan masukan dari berbagai masyarakat, terutama setelah kejadian di teror di Selandia Baru.
Tetapi catatan pentingnya bahwa sekali lagi saya kira Majelis Ulama Indonesia, terutama di Jakarta, akan berkoordinasi dengan Majelis Ulama Indonesia yang ada di Jawa Barat.
Tentang seperti apa masukan yang ada di sana dan masukan yang ada di MUI pusat.
Itu yang pertama. Lalu yang kedua, kami dari MUI Pusat ataupun dari yang MUI Jawa Barat tidak akan terburu-buru melakukan mengeluarkan fatwa.
Karena kami lebih fokus bagaimana memfokuskan game ini dikaji secara mendalam.
Karena setelah kita coba serap dari berbagai aspirasi, banyak sekali orang yang terhibur dengan game game yang seperti ini gitu kan.
Dan kalau kemudian ada inspirasi karena misalnya ada yang menyatakan bahwa teror yang ada di Selandia Baru itu nyatanya persis bagaimana ada yang dalam game.
Ya bukan hanya yang ada dalam game.
Dengan senjata senjata yang ada memang game itu memang mengambil apa namanya persis ya, dipersiskan dengan senjata senjata yang selama ini ada.
Jadi tidak bisa kalau hanya persamaan senjata.
Lalu jadikan alasan bahwa teroris yang ada di Selandia Baru itu dipengaruhi oleh game ini.
Itu saya kira tidak bisa seperti itu.
Oke, kajiannya akan berlangsung cukup mendalam dan cukup lama begitu ya Pak Mas Duki.
Selain kemudian tadi Pak Mas Duki mengatakan ada laporan-laporan dari masyarakat.
Selain aksi kekerasan yang terjadi di Selandia Baru, apakah MUI kemudian juga telah menerima laporan-laporan lain?
Terkait dengan game PUBG ini?
Kami belum banyak ya menerima laporan-laporan.
Tetapi memang kami ya ada beberapa laporan-laporan yang tidak secara langsung terkait dengan game ini.
Tapi lebih kepada ada banyak anak muda kita saat ini yang banyak semacam kecanduan ya.
Kecanduan oleh beberapa.
Ada semacam laporan seperti itu.
Lalu kemudian menjadi rame setelah ada kejadian di Selandia Baru lalu.
Lalu kemudian ya gegerlah masyarakat dengan persoalan ini.
Yang kedua kan juga sebagaimana kita baca di berbagai media online bahwa ada kejadian misalnya di India juga sudah melarang ada permainan game seperti ini.
Karena dianggap menyandukan kepada anak remaja dan dianggap berbahaya.
Itu semuanya kan akan menjadi masukan buat.
Majelis Ulama Indonesia. Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.